Bertempat di lapangan Pancasila Simpang 5 Semarang.
Pameran Indonesia City Expo digelar untuk yang ke-16 kalinya.
Sesuai dengan namanya, Indonesia City Expo diikuti oleh peserta dari 98 pemerintah kota se-Indonesia.
Berbagai produk unggulan seperti aneka makanan, batik, kerajinan tangan,
Hingga produk pariwisata dipamerkan di sini.
Kota Semarang menjadi tempat penyelenggaraan Indonesia City Expo.
Bertepatan dengan Rapat Kerja Nasional Asosiasi Pemerintah Kota Se-Indonesia atau APEKSI.
Yang berlangsung pada 3 hingga 5 Juli 2019.
Menampilkan potensi-potensi masing-masing pemerintah kota yang ada di Indonesia.
Ada yang punya kopi yang enak, ada yang punya batik yang keren.
Ada yang punya yang berbagai macam itu kayak Mojokerto tuh mebel-mebelnya.
Jadi semuanya dipamerkan, mudah-mudahan ada transaksi dagang yang cukup besar.
Nanti bisa menumbuh kembangkan ekonomi di masing-masing pemerintah kota yang ada.
Selain sebagai ajang pamer, Indonesia City Expo juga menjadi ajang kerjasama.
Antar pemerintah kota se-Indonesia dalam berbagai bidang.
Tidak terkecuali sektor industri usaha kecil menengah dan usaha kecil mikro dan menengah.
Damar Sinuko, Semarang.